Pemerintah Amerika Serikat menyatakan telah menyelesaikan masalah penolakan visa Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Hal ini disampaikan oleh Wakil Duta Besar Amerika untuk Indonesia, Erin Elizabeth Mckee.
Namun hingga saat ini belum ada kejelasan mengenai apa yang menyebabkan Panglima sempat dinyatakan tidak dapat memasuki wilayah Amerika Serikat.
Jenderal Gatot Nurmantyo berencana bertolak ke ibu kota Amerika, Washington DC, untuk menghadiri konferensi Kepala Angkatan Bersenjata Dunia.
Dan membahas penanggulangan organisasi ekstremis garis keras.
Panglima TNI diundang secara langsung oleh Kepala Angkatan Bersenjata Amerika Jenderal Joseph Dunford.
tidak ada restriksi dan amerika serikat mengucapkan pertolakan di konferensi yang diundang oleh general dunford
dan tidak ada masalah dengan kemampuan dia untuk berjalan ke amerika serikat
Welcomes his participation in the conference.
General Dunford invited him to, and there are absolutely no issues with his ability to travel to the United States. We welcome him. The embassy is working very hard to I understand what transpired around this incident.
And we hope that it will not happen again. Sementara
Itu Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengaku sudah melaporkan insiden penolakan yang dialami Panglima TNI kepada Presiden.
Meski sudah menyampaikan permohonan maaf, Indonesia masih menunggu klarifikasi mengenai masalah tersebut.
Itu adalah resolve larangannya itu yang sudah tidak ada lagi.
Tetapi yang kedua, kita sampaikan, kita tetap meminta klarifikasi, penjelasan kenapa hal tersebut terjadi.
Dan kita sampaikan.
Bahwa kita menunggu.
Dalam konteks klarifikasi dan penjelasan, mereka menyampaikan bahwa saat ini mereka masih terus berkoordinasi.
Dengan otoritas-otoritas terkait di Amerika Serikat untuk mencari tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Jadi mereka tadi menyampaikan bahwa ini Washington masih minggu.
Tapi saya sampaikan ada urgensi bahwa pemerintah Indonesia ingin mendapatkan penjelasan dan klarifikasi.
Karena sekali lagi saya merujuk apa yang mereka sampaikan.
Mereka menganggap Indonesia adalah mitra baik, kita memiliki strategic partnership, Indonesia dinilai sebagai negara yang penting.
Tetapi ada kejadian seperti ini yang memang memerlukan klarifikasi. Jadi.
Kita ke Istana Negara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi.
Femi, sebelumnya sudah ada pernyataan dari pihak Menteri Luar Negeri dan juga Wakil Duta Besar Amerika Serikat.
Apakah sudah ada pernyataan resmi dari Presiden Joko Widodo terkait insiden ini?
Selamat siang, Elvira.
Terkait dengan insiden dilarangnya masuk Jenderal Panglima TNI Gatot Nurmantyo untuk berkunjung ke Amerika Serikat.
Ini saat ini masih menunggu konfirmasi.
Tadi sekitar pukul
Waktu Indonesia Barat, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menemui Presiden Republik Indonesia Joko Widodo ke Istana Merdeka untuk mengkonfirmasi mengenai hal ini.
Ada beberapa hal yang tadi disampaikan ke Presiden.
Ini juga menindaklanjuti pertemuan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dengan Wakil Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia Erin Elizabeth McKee.
Yang tadi pagi sekitar pukul 8 pagi sudah.
Datang ke Gedung Pancasila Kementerian Luar Negeri Jakarta Pusat.
Untuk memberikan pernyataan sekaligus juga meminta maaf dan menyesali akan insiden yang kemarin terjadi.
Namun hal yang perlu digarisbawahi dari kondisi ataupun juga situasi seperti ini adalah.
Bagaimana Indonesia saat ini memang tengah menunggu klarifikasi secara resmi dari pihak Amerika Serikat dan juga otoritas terkait.
Apa alasan yang kemudian menjadi poin penting?
Apakah memang ada agenda-agenda administratif atau juga ada alasan politis atau ada alasan intelijen yang kemudian melarang Jenderal Gatot Nurmantyo ini untuk masuk ke negeri Paman Sam itu.
Ini yang masih belum dikonfirmasi dan Presiden juga belum menerima pernyataan secara resmi dari pihak Amerika Serikat mengenai hal ini.
Dan kita juga masih menunggu apakah kemudian janji yang disampaikan oleh Wakil Duta Besar Amerika Serikat ini tadi yang akan memberikan kesempatan untuk berkomunikasi antara jenderal di sana dengan Gatot Nurmantyo.
Ini janji-janji dan juga permintaan maaf ini sudah dinyatakan secara langsung.
Tapi yang jelas permintaan maaf saja tidak cukup bagi Indonesia, tentu akan membutuhkan klarifikasi.
Otoritas terkait di sana.
Tadi Menlu mengatakan bahwa saat ini sedang berkoordinasi untuk kemudian nanti akan disampaikan secara diplomatis kepada Indonesia.
Ya, Femi, banyak kemudian analisa yang keluar dalam 1-2 hari ini, termasuk mempertanyakan alasan Amerika.
Tapi juga ada evaluasi internal, mengapa kemudian tidak mengantisipasi, mendapatkan informasi secara lengkap.
Sehingga saat Panglima berada di bandara baru mendapatkan informasi mengenai ditolaknya beliau untuk masuk ke wilayah Amerika.
Apakah ini juga menjadi bagian yang disampaikan oleh Menlu atau pihak terkait lainnya?
Ya, tadi memang Menlu menggarisbawahi bahwa persoalan ini terbilang cukup sensitif dan memiliki top urgensi yang
karena kalau kita tahu bahwa hubungan diplomatik dan juga hubungan kerjasama antara amerika dan indonesia saat ini masih baik baik saja
Karena kalau kita tahu bahwa hubungan diplomatik dan juga hubungan kerjasama antara Amerika dan Indonesia saat ini masih baik-baik saja.
Tidak ada persoalan apa pun antara kedua belah negara.
Tapi kenapa kemudian persoalan ini terjadi?
Karena kalau kita menyimak kemarin apa yang disampaikan oleh Kapus Pen TNI.
Mayjen Waryanto kemarin juga mengatakan bahwa baru kali ini saja keberangkatan Panglima TNI Gatot Nurmantyo yang dicekal ataupun juga dilarang untuk masuk ke Amerika.
Karena pada Februari 2017 lalu Gatot Nurmantyo sudah pernah ke sana dan berkali-kali bahkan masuk.
Ini yang kemudian masih menjadi polemik, apa yang mendasari kenapa kemudian secara tiba-tiba dari imigrasi Amerika melarang Gatot Nurmantyo dan rombongan untuk datang ke sana.
Padahal memang kedatangan tersebut merupakan kunjungan kerja diketahui oleh Presiden dan ini adalah merupakan hal yang cukup sensitif dan perlu klarifikasi yang mendalam dari pihak Amerika Serikat.
Dan mengenai larangan.
Itu tentu imigrasi tidak bisa disalahkan sepenuhnya karena imigrasi tentu mengikuti apa yang diperintahkan oleh pemerintah Amerika untuk kemudian melakukan pencekalan ataupun juga dilarangnya masuk Gatot Nurmantyo ke Amerika.
Namun ini masih didiskusikan, masih dikoordinasikan oleh otoritas terkait di sana.
Kita masih menunggu karena di sana juga saat ini masih kondisi pada malam hari di Washington DC.
Kita akan tunggu sampai klarifikasi itu dimuat.
Oleh Amerika Serikat.
Baik, semoga informasi itu bisa disampaikan segera oleh pihak Kedutaan Amerika Serikat.
Terima kasih Femi langsung dari Istana Kepresidenan.